Presiden-presiden kita yang masih ada dan masih sehat, masih kuat, akan menjadi sumber wisdom.
Menjadi penasehat, ya, ada Pak Jokowi, ada Pak SBY, dan ada presiden-presiden lainnya. Saya kira itu akan menjadi satu hal yang sangat baik, apalagi bagi persatuan bangsa.
Sebenarnya di negara-negara lain, di Amerika juga biasa.
Bahkan kadang-kadang mereka dijadikan semacam special envoy untuk hal-hal tertentu.
Atau kasus-kasus tertentu, atau lobby-lobby tertentu, atau untuk kepentingan-kepentingan tertentu.
Misalnya Clinton gitu pernah diminta oleh pemerintahan Trump.